Dan dari Kementerian Keuangan kan sudah membuat regulasi untuk jarak barang titipan itu yang bebas di bawah 500 dolar.
Yang sisanya tentu dikenakan bea masuk.